Saudara Ketua Harian DPP Partai Gerindra sekaligus Wakil Ketua DPR RI Sufmi Dasco Ahmad menegaskan bahwa
Rencana DPR melakukan revisi Undang-Undang Kementerian Negara bukan untuk mengakomodasi jumlah menteri.
Dasco menyebut revisi undang-undang kementerian itu untuk mengakomodasi kebutuhan pemerintah.
Dasko menambahkan, revisi Undang-Undang Kementerian Negara juga dimaksudkan untuk mengoptimalkan.
Dan memaksimalkan kerja-kerja kabinet di masa depan.
Kendati demikian, Dasko mengungkapkan sejauh ini Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Belum pernah membahas soal revisi Undang-Undang Kementerian.
Sebenarnya begini, kalau ada revisi Undang-Undang Kementerian bukan untuk mengakomodasi jumlah menteri dalam jumlah tertentu.
Tetapi kemudian mungkin untuk mengakomodasi kepentingan.
Kebutuhan nomenklatur dan juga bagaimana mengoptimalkan, memaksimalkan kerja-kerja kabinet di masa depan.
Cuma pada saat ini hal tersebut belum pernah dibahas di tempatnya Pak Prabowo.
Sehingga saya tidak bisa komentar lebih jauh demikian.
Ketua Badan Legislasi DPR, Supratman Andi Agtas, menegaskan revisi Undang-Undang Kementerian Negara.
Tidak ada kaitannya dengan masa transisi pemerintahan Prabowo Gibran.
Menurut Supratman, Baleg DPR selalu melakukan dan menginventarisir mana saja yang harus dibahas.
Supratman menyebut revisi Undang-Undang Kementerian tidak akan lagi mengubah jumlah kementerian.
Namun akan menambah klausul sesuai kebutuhan presiden.
Menyangkut soal jumlah atau mengurangi jumlah kementerian.
Dan prinsipnya yang terjadi adalah bahwa sebagai sebuah negara dengan sistem presidensial.
Maka tentu presidenlah yang lebih tahu menyangkut soal kebutuhan.
Baik dari sisi nomenklatur kementerian maupun jumlahnya.
Itu soal timing saja, karena bagi kami di Badan Legislasi.
Kami sudah menginventarisir semua RUU yang terkait dengan putusan Mahkamah Konstitusi.
Dan salah satu yang kami temui itu adalah salah satunya.
Ya, dua-duanya yang hari ini kita temui.
Menyangkut soal keimigrasian dan Kementerian Negara.
Badan Legislasi atau Baleg DPR RI menggelar rapat perdana mengenai revisi Undang-Undang. Dalam proses tanya jawab ini sesuai dengan
Tentang Kementerian Negara pada Selasa 14 Mei kemarin.
Salah satu usulan adalah mengubah jumlah kementerian yang sebelumnya 34 kementerian.
Menjadi sesuai kebutuhan presiden.
Berkaitan dengan rumusan pasal 15.
Pasal 15 dirumuskan berbunyi sebagai berikut.
Jumlah keseluruhan kementerian sebagaimana dimaksud dalam pasal 12, pasal 13, dan pasal 14.
Semula berbunyi paling banyak 34 kementerian.
Kemudian diusulkan perubahannya menjadi ditetapkan sesuai dengan kebutuhan presiden.
Dengan memperhatikan efektivitas penyelenggaraan.
Dalam kesempatan yang sama, pimpinan Baleg DPR RI Ahmad Baidowi menggarisbawahi bahwa jumlah menteri Ada lagi Pak Safari ya. Eh?
Akan disesuaikan dengan kebutuhan presiden dengan mengedepankan efektivitas penyelenggaraan pemerintahan. Paling banyak.
Dengan kata lain, jumlah menteri bisa lebih dari 34 orang.
Jadi kalau tidak diatur jumlahnya bisa jadi jumlah menterinya hanya 10.
Kan ada efektivitas pemerintahan Pak Mardani gitu.
Asosiasi Pengajar Hukum Tata Negara Hukum Administrasi Negara mengusulkan menambah beberapa kementerian baru.
Misalnya, Kementerian Pangan Nasional, Kementerian Perpajakan dan Penerimaan Negara,
Kementerian Pengelolaan Perbatasan dan Pulau Terluar, serta Kementerian Kebudayaan.
Untuk penambahan jumlah kementerian, perlu merevisi Undang-Undang Nomor 39 Tahun 2008.
Tentang Kementerian Negara yang telah mengatur jumlah maksimal kementerian.
Yakni total sebanyak 34 kementerian.
Usulan Badan Legislatif DPR terjadi di tengah isu rencana menambah kursi menteri pada Kabinet Prabowo Gibran.
Presiden terpilih Prabowo Subianto disebut ingin menambah jumlah hingga 40 kementerian.
Mungkinkah rencana Baleg dan Prabowo kebetulan?